Polisi menangkap aktor Epy Kusnandar.
Terkait dugaan penyalahgunaan narkoba jenis ganja.
Epi ditangkap bersama rekannya yang juga sesama aktor.
Aktor yang juga pemain sinetron preman pensiun, Epy Kusnandar.
Ditangkap bersama rekannya sesama aktor berinisial YG.
Di apartemen Kalibata City, Jakarta Selatan.
Dalam penangkapan itu, polisi menyita barang bukti narkoba jenis ganja.
Dari hasil pemeriksaan urin, kedua aktor ini positif mengonsumsi ganja.
Dari kedua orang ini, dari salah satunya kami menemukan.
Barang bukti narkotika jenis ganja.
Pengacara Epi Kusnandar mengatakan penangkapan Epi merupakan
Pengembangan dari kasus yang menjerat rekannya YG.
Menurutnya, Epy Kusnandar telah berhenti mengonsumsi ganja.
Unit Narkoba Polres Jakarta Barat ini terhadap Pak Epi Kusnandar.
Itu menggunakan jenis ganja.
Dan itu pun digunakan terakhir sudah lebih dari satu bulan.
Cuma tes urinnya masih terdeteksi, masih positif.
Dan itu tes urin dilakukan di Kalibata Apartemen.
Polisi masih mendalami peran Epi Kusnandar dan rekannya YG dalam kasus ini.
Selain itu, polisi juga akan menelusuri asal-muasal barang bukti ganja yang ditemukan.
Tim Liputan, Kompas TV, Jakarta.
Saudara, informasi terkini soal kasus narkoba yang menjerat pesinetron Epy Kusnandar.
Akan kita tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV, Mario Sarong.
Yang saat ini berada di Polres Jakarta Barat.
Seperti apa hasil pemeriksaan polisi terhadap Epi Kusnandar, Mario?
Ya, saat ini saya berada di Polres Jakarta Barat.
Dan kami masih terus menunggu terkait dengan informasi apa yang akan disampaikan oleh pihak kepolisian.
Karena sampai saat ini, seperti yang tadi sudah Anda dengarkan, saudara,
Bahwa masih dalam pendalaman yang dilakukan terkait dengan peran kedua orang ini.
Yakni Epi Kusnandar dan juga Yogi Gambles.
Terkait bagaimana peran kedua orang ini dalam kasus penyalahgunaan narkoba.
Polisi juga terus mencari terkait dengan barang bukti ganja ini.
Milik siapa dan juga didapat dari mana.
Pengacara Epi Kusnandar sempat bercerita bahwa Epi tidak memiliki peran apa-apa dalam kasus ini.
Hanya ikut terseret dalam kasus yang terjadi ini.
Di mana pasalnya dia menceritakan bahwa sebelumnya.
Yogi yang juga ditangkap bersama Epi.
Pada saat itu memesan papir yang akan digunakan untuk mengonsumsi ganja tersebut.
Tapir tersebut dipesan melalui aplikasi online dan dikirimkan ke warung milik Epi.
Namun pada akhirnya ketika polisi mengamankan Yogi,
Epi ikut terseret dalam kasus ini.
Itu cerita dari pengacara Epi Kusnandar.
Dan sampai saat ini terkait dengan cerita tersebut, terkait dengan klaim tersebut,
Pihak kepolisian terus mendalami apakah benar klaim tersebut sesuai fakta atau tidak.
Dan hingga saat ini Epi Kusnandar dan juga Yogi ditahan di Polres Jakarta Barat.
Untuk terus dilakukan pendalaman terkait dengan kasus tersebut.
Bahwa pada pukul 11 ini hingga pukul 12 nanti kabarnya.
Akan ada tes kesehatan dilakukan terhadap dua orang ini.
Juga nantinya kabarnya akan dilakukan tes urin ulang.
Untuk memastikan apakah betul dalam tubuh dua orang ini terkandung zat narkotika.
Karena sebelumnya seperti yang Anda sudah dengarkan bahwa setelah dilakukan pemeriksaan urin sebelumnya,
Dua orang ini positif dalam tubuhnya.
Mengandung zat narkotika ganja.
Dan ini sampai saat ini kami masih terus menunggu.
Kapan sebenarnya dari pukul 11 hingga pukul 12 nanti.
Kapan akan dilakukan tes kesehatan dan juga tes urin ulang.
Saudara, mungkin Anda sudah membaca ataupun mendengar dari media-media.
Terkait bahwa Epi Kusnandar dan Yogi ditangkap pada hari Kamis malam.
Di mana memang keduanya ditangkap secara bersamaan.
Walaupun di dalam lokasi yang sedikit berbeda.
Yogi ditangkap lebih dahulu, kemudian Epi ditangkap kemudian oleh polisi.
Dan juga saudara, terkait dengan selain kronologis.
Adapun dari pengacara Epi sendiri ini mengklarifikasi terkait dengan pemberitaan di media sosial.
Bahwa saat isu di media sosial bahwa istri Epi ikut terseret dalam kasus ini.
Tapi kemarin pengacara membantah bahwa Epi Kamis malam ditangkap sendiri.
Tanpa keikutsertaan dari sang istri, sehingga itu untuk membantah kabar di media sosial.
Dan hingga saat ini kami masih terus menunggu update dari Polres Jakarta Barat.
Dari pihak kepolisian, dan kami akan mengabarkan Anda setelah kami mendapatkan update tersebut.
Kembali kepada Anda di studio Mercy. Positif konsumsi ganja, aktor Epy Kusnandar ditangkap oleh polisi. Terima kasih jurnalis Kompas TV Mario Sarong.